Yang namanya acara pernikahan, sudah pasti ada beragam menu kuliner yang menggugah selera.
Itu pula dalam pernikahan Kaesang Erina.
Dari pilihan makanan untuk para tamu, kita bahas dua di antaranya, salad dan bistik.
Selatan Bistik adalah perpaduan kuliner budaya Eropa dan Solo yang sudah ada sejak zaman kolonial Belanda.
Konon sejarahnya penjajah ingin sajian lezat seperti steak di negara asalnya.
Tetapi Raja Pakubuwono sebagai penguasa tanah Jawa saat itu tidak terbiasa menjadikan daging sebagai makanan pokok sehari-hari.
Maka dibuatlah perpaduan makanan antara sayuran dan daging.
Menurut tradisi lisan di tengah masyarakat, selat merupakan pengucapan masyarakat pribumi untuk salat.
Salah satu tempat yang menyajikan selat adalah Warung Selat Mbak Lis yang terletak di Jalan Yudhistira,
Berdiri sejak 1987, warung ini dihiasi pernak-pernik dengan suasana Eropa.
Pemilik warung Wulandari Kusumadianingrum mengatakan,
Yang harus ada dalam salad adalah telur, daging, buncis, wortel, kentang, mentimun, dan mayones.
Tertariknya mungkin karena di situ ada sayur mayurnya, ada daging, ada telur.
Dan selat itu menyajiannya tidak panas.
Jadi emang adem.
Apalagi yang kuah segar.
Lain halnya olahan daging bistik.
Konon, bistik berasal dari bahasa Belanda beefsteak dan bahasa Inggris beefsteak.
Cukup mudah menemukan warung bistik di Solo yang biasanya baru buka pada petang hingga malam hari.
Salah satu warung makan yang menyajikan bistik adalah Sumber Bistik Pak Darmo.
Yang berada di Jalan Dr. Rajiman, Panularan, Laweyan, Solo.
Di warung ini tersedia beragam bistik seperti
Bistik daging, bistik ayam, dan bistik lidah.
Daging sapi cincang ditumis dengan irisan bawang bombay dan bumbu halus.
Seperti bawang putih, pala, merica, serta gula merah, lalu dididihkan dengan kaldu.
Setelah itu, adonan bistik ditaburkan dalam isian, yaitu selada, kentang goreng, dan wortel.
Biasanya sepiring bistik dimakan bersama-sama untuk satu rombongan dengan tambahan nasi putih. Betul apa yang
betul betul yangzero itu muter laughing oke
Tradisional. Saya tidak memakai istilahnya bumbu-bumbu yang serba modern atau bagaimana.
Rasa bistik mengingatkan kita akan cita rasa masakan keraton Jawa yang kaya rempah dan cenderung manis serta cocok menjadi lauk untuk makan malam.
Adapun selat yang terasa lebih segar dan ringan menjadi kudapan sebelum makan siang.
Liputan CNN Indonesia.